Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pendaftaran partai politik peserta pemilu 2024.

Parpol yang lolos pemilu 2000.
Tidak akan melalui verifikasi faktual.
Sementara parpol baru dan yang tak lolos.
Pemilu 2019 harus melewati.
Sejumlah tahapan dengan seluruh persyaratan.
Yang dinilai beberapa pihak termasuk
Berat dan mahal. Tapi bagaimanapun.
Ibarat berbelanja, partai politik.
Peserta pemilu harus disaring.
Dan dipublikasikan sebaik-baiknya.
Agar masyarakat tidak seperti
Membeli kucing dalam karung. Kita bahas.
Malam ini bersama para narasumber.
Mbak Betty, selamat malam.
Hai Mbak Putri, selamat malam.
Atau Bung Dom, Sekjen Partai.
Prima. Bung Dom, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam pemirsa. Ya.
Terima kasih sudah hadir, Bung Dom.
Saya berikan disclaimer dulu kepada pemirsa CNN.
Kami undang Partai Prima.
Di sini karena kami ingin mendapatkan.
Gambaran tentang proses yang dilakukan.
Oleh partai baru. Salah satunya adalah
Partai Prima. Dan berikutnya.
Mas Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
mas fadli selamat malam
Malam. Malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Saya ke Mbak Betty dulu. Mbak Betty.
Bagaimana sejauh ini pendaftaran parpol?
Hari kedua ada keluhan.
Atau ada keributan atau ada kendala?
Apa yang terjadi? Karena kalau misalnya
Kita lihat di medsos ya.
Ada beberapa yang.
Nge-tweet atau apa menyampaikan.
Ini sulit, kemudian.
Bisa membentuk partai-partai baru.
Di Indonesia. Tapi bagaimana
Sejauh ini prosesnya?
Ya, selamat malam.
Semuanya. Justru di hari
Kedua ini dari
Beberapa partai politik yang sudah datang ke kantor KPU.
Untuk melakukan pendaftaran.
Itu memberikan apresiasi yang luar biasa.
Kepada sistem formasi partai politik.
Sebagai salah satu alat bantu.
Partai ketika ingin.
Mendaftarkan partai politik.
Karena dokumen yang dibawa.
Tidak seperti 5 tahun yang lalu.
Misalnya atau pemilu-pemilu sebelumnya.
Karena harus membawa.
Sudah tidak ada lagi pemandangan itu ya?
Kemudian bagaimana sejauh ini?
Mbak Betty, kalau misalnya kita
Lihat masih ada beberapa partai politik yang
Data itu rata-rata apa yang
Sulit untuk mereka.
Kita masih punya banyak.
Waktu sampai dengan tanggal 14 Agustus.
Dan kita sudah punya.
Tracking untuk semua partai politik.
Yang sudah ngambil akun Sipol.
Sudah berapa persen per hari kami sudah.
Update begitu ya setiap harinya.
Partai politik yang akan.
Untuk mendaftarkan gitu, Mbak. Jadi.
Ada empat kan yang akan dimasukkan dalam yang harus.
Dalam sistem formasi.
Anggota kepengurusan.
Dan kantor.
Kita masih.
Untuk semuanya dilengkapi.
Sampai dengan maksimum 14 Agustus.
Pukul 24.
Oke, dari informasi rekan.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Di KPU per hari ini, Bung Dom.
Partai Prima termasuk yang masih
Belum lengkap, apa kesulitannya, Bung Dom?
Mbak Putri. Jadi.
Sampai saat ini memang kita
Persen dari 100%.
Data yang diminta oleh.
Sipolkap yang disediakan oleh KPU.
Sendiri sudah tersedia dengan baik.
Memang ada sedikit.
Persoalan dalam hal ketika.
Menginput ke dalam Sipol KPUM.
Tadi benar, sangat benar yang tadi.
Bahwa memang ada perbedaan dan.
Ada kemudahan yang kita peroleh dari.
Penggunaan sipol ini karena.
Kita tidak perlu membawa berkas dalam.
Jumlah yang besar.
Kita sendiri memang.
Kendala karena pada
Itu baru ada satu.
Kepastian tentang sipol.
Format sipol yang harus diisi.
Oleh partai politik. Jadi memang.
Hamin 3 sejak kapan ini, Bung Dom?
Hamin 3 tanggal 1 Agustus.
Sebelum tanggal 1.
Agustus. Jadi sebelum itu memang ada.
Dari format sipol yang
Harus kita isi dan kami sangat.
Berterima kasih bahwa KPU.
Mengakomodir sejumlah permintaan dari
Partai politik yang misalnya.
Soal kelengkapan surat.
Domisili, kemudian soal.
struktur kecamatan dan sebagainya itu yang.
Kemudian diakomodir oleh
KPU, tetapi dengan
Dengan perubahan itu ada konsekuensi.
Format yang harus kita isi.
Oleh partai politik. Nah, kita sedang menyesuaikan.
Untuk perubahan-perubahan format itu.
Jadi kita sudah mengisi.
Pada bagian profil dan kantor.
Akan segera melengkapi di bagian.
Kepengurusan dan anggota.
Anda optimis itu bisa semua
Beres ya, Bung Dom, sebelum.
Optimis ya masih diberi waktu sampai.
Tanggal 14, mudah-mudahan dalam waktu satu
Hari ke depan kita sudah bisa.
Oke, saya ke Mas Fadil.
Sekarang, Mas Fadil, apa yang
Berbeda yang dilihat dari.
Perludem sekarang dan apa yang
Katakanlah perlu diwaspadai.
Dari sistem dulu, kita.
Sekarang punya Sipol.
Sipol juga dipuji.
Dan memang lebih memudahkan.
Untuk memantau ya dan juga.
Bisa meningkatkan partisipasi.
Publik untuk mengecek. Tapi apakah
Ini menjadi satu-satunya.
Apakah sistem ini memang tidak
Lepas sangat sempurna atau bagaimana?
Ya, tentu saja.
Kalau dilihat dari persyaratan.
Peserta pemilunya sama persis.
Sebetulnya Mbak Putri ya.
Persyaratan peserta pemilu.
Dengan persyaratan peserta pemilu.

Ini karena memang undang-undangnya sama.
Sekali tidak berubah. Betul.
Nah, tapi memang di dalam proses
Pelaksanaan pemilu 2024.
Ini ada situasi.
Di mana partai politik.
Yang sudah punya kursi di
Parlemen itu tidak akan lagi diverifikasi.
Faktual oleh KPU.
Nah, mereka hanya akan
Mendaftar sebagai peserta pemilu.
Persyaratan mereka sebagai peserta pemilu.
Itu akan diteliti secara administratif.
Oleh KPU melalui sistem informasi.
Partai politik atau sipol yang tadi.
Sudah dijelaskan oleh Bu Betty.
Dan menurut saya sih sebetulnya ini.
Sebetulnya bisa dimaksimalkan ya.
Dalam artian kalau
Dilihat dari bobot dan beban kerja.
Dalam melakukan verifikasi faktual.
Nanti tentu akan.
Bisa dikatakan lebih berkurang karena.
Ada 9 partai yang dipastikan tidak akan.
Diverifikasi secara faktual.
Perlu lihat sampai nanti tanggal 14.
Itu ada berapa partai politik?
Yang akan mendaftar ke KPU.
Terakhir yang kita terima itu adalah.
Sekitar 38 partai politik yang mendapatkan.
Atau meminta akun sipol ya.
Kemarin sudah ada 9 partai yang
Nanti akan diupdate tentu oleh KPU.
Berapa partai yang mendaftar. Tapi menurut
Saya tetap saja kalau
Kita lihat konstruksi persyaratan.
Menjadi peserta pemilu dalam undang-undang.
Pemilu kita. Itu memang.
Persyaratan yang tidak mudah.
Karena harus punya pengurus.
Di masing-masing provinsi itu punya.
Kepengurusan di total kabupaten kota.
Ditambah lagi harus punya.
Keanggotaan di tiap kabupaten.
Itu 1.000 atau 1 per 1.000 dari.
Nah, ini yang nanti harus.
Dibuktikan oleh partai-partai.
Partai politik yang belum punya.
Kursi di parlemen, termasuk.
Juga parpol parlemen untuk tahap.
Pendaftaran ini itu lengkap di dalam.
Agar kemudian ya KPU harus.
Konsisten dalam menjadikan.
Sipol sebagai tata cara.
Pendaftaran partai politik sebagai
Peserta pemilu. Ruang sudah.
Diberikan cukup luas menurut.
Saya kepada partai politik.
Akun sipol ini sudah diberikan KPU.
Kepada parpol ini.
Sejak tanggal 25 Juni 2020.
Jadi sudah lebih satu bulan sebetulnya.
Parpol punya waktu untuk menginput.
Semua informasi yang
Mereka butuhkan untuk jadi peserta pemilu.
Pendaftaran yang tentu kita.
Beberapa partai politik sebagai bakal.
Calon peserta pemilu yang akan mendaftar.
Ke KPU hingga 14 Agustus nanti.
Baik, kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas.
Menyambung yang tadi disampaikan oleh Mas Fadli.
Persyaratan tidak ada yang berubah.
Tapi memang cukup berat.
Bagaimanapun juga kan supaya.
Partai politik yang ada di Indonesia.
Bisa menjadi pilihan dan tidak abal-abal.
Nanti kita tanya ke.
Partai Prima ya, seberat apa
Dan semahal apa yang disiapkan?
Cnn Indonesia Newscast segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast. Kami masih membahas
Tentang pendaftaran partai politik yang memang
Sudah berlangsung selama 2 hari terakhir.
Dan menjadi tantangan berat.
Untuk partai politik baru dan juga
Partai politik yang tidak lolos.
Di pemilu 2019.
Sekjen Partai Prima.
Bung Dom, benarkah dengan syarat yang
Memang tidak berubah ini, yang tadi.
Disampaikan oleh Mas Fadli.
Ini syarat yang berat, mahal.
Apakah ini juga dialami oleh
Ya, benar sekali.
Tadi yang disampaikan oleh.
Kita memang menghadapi
Persyaratan yang berat.
Untuk mendirikan partai politik.
Selama ini yang disampaikan adalah.
Penyederhanaan sistem kepartaian.
Jadi ingin mengurangi jumlah.
Partai. Kenapa syarat-syarat seperti itu?
Dibuat berat. Makanya kami juga kemarin.
Sempat mengajukan gugatan ke
Atau permohonan ya.
Kepada Mahkamah Konstitusi untuk
meninjau kembali pasal 1.
73 dari Undang-Undang Pemilu.
Supaya ada satu revisi.
Dengan rasionalisasi bahwa.
Itu tentang persyaratan.
Persyaratan partai politik.
Menjadi peserta pemilu.
Mengajukan argumentasi bahwa.
Situasi saat ini.
Kita mengalami penurunan.
Dalam partai politik yang
Ditunjukkan dari kecenderungan menurunnya.
Grafik Partai ID.
Apa yang paling berat kalau menurut
Apakah menyediakan anggota?
Kan memang ada persyaratan fisik. Secara keseluruhan.
Ya, secara keseluruhan.
Kita memang harus menyediakan.
Kemudian dari masing-masing provinsi.
Seperti tadi dijelaskan oleh Mas Fadli.
Sampai dengan kesekretariatan dan lain-lain.
Nah, kami bersyukur bahwa
Kami sendiri sudah menyiapkan.
Hal ini cukup lama sehingga.
Seperti kantor dan lain sebagainya.
Kita bisa mendapatkan dari.
Anggota ya, jadi anggota sendiri yang
Sukarela untuk menyediakan itu.
Kalau misalnya itu dikonversikan ke dalam
Uang itu pasti jumlahnya akan
Sangat besar. Tetapi bersyukur bahwa
Kami bisa menyediakan itu lewat.
Oke, Bung Dom, kalau misalnya.
Partisipasi tadi Anda katakan.
Apakah sulit mencari kader?
Saat ini dengan syarat 1.000.
Dalam perjalanan yang sudah kami.
Dilalui memang cukup sulit, cukup sulit.
Karena ada skeptisme yang
Besar dari masyarakat terhadap partai politik.
Penilaian bahwa partai politik apa pun.
Itu bentuknya tentu akan sama saja.
Dan lain sebagainya, penilaian-penilaian.
Seperti itu yang masih menjadi.
Satu wacana yang sangat umum dalam masyarakat.
Tetapi kita berhasil untuk
Melampaui itu. Oke.
Selalu menjadi momok demokrasi ya.
Dalam kita lihat.
Bagaimana partai politik.
Kita itu bisa dibangun.
Menjadi partai politik.
Berbadan hukum itu status paling awal.
Yang dibutuhkan oleh partai ya. Kemudian.
Mereka kalau mau ikut pemilu.
Ada lagi verifikasi yang saat ini.
Sedang dijalankan oleh teman-teman Partai Prima.
Dan puluhan partai politik yang lain.
Memang kalau dilihat.
Sangat besar biayanya.
Begitu ya. Soal.
Biaya sewa sekretariat.
Atau kantor, kemudian.
Persiapan untuk biaya verifikasi.
Dan lain sebagainya itu memang.
Sangat mahal begitu. Tapi ada.
Satu hal yang penting juga menurut saya, Mbak Putri.
Partai politik ini kan nanti.
Atau organisasi, lembaga.
Yang akan diberikan.
Kewenangan dan otoritas yang luar biasa.
Ketika mereka mendapatkan.
Kursi di lembaga legislatif.
Kewenangannya luar biasa.
Membuat undang-undang, mengusulkan anggaran.
Bahkan termasuk juga mengajukan.
Pasangan calon presiden. Nah, oleh sebab
Itu karena fungsinya yang sangat
Penting ini, maka partai yang bisa
Ikut pemilu itu memang harus partai yang
Siap secara organisasi begitu.
Partai yang betul-betul punya.
Basis keanggotaan yang
Solid, punya struktur.
Kepengurusan yang sampai bahkan ke
Tingkat kecamatan yang
Di input ke Sipol itu kan sampai ke tingkat kecamatan.
Dan tentu ini dibutuhkan karena partai akan
Memainkan fungsi agregasi.
Menyerap aspirasi publik.
Dan itu yang nanti akan diperjuangkan oleh mereka.
Di lembaga legislatif begitu.
Jadi untuk bisa sampai ke sana.
Sesuatu organisasi yang kuat.
Apalagi dihadapkan pada situasi.
Negara Indonesia yang sangat.
Luas begitu ya, jumlah penduduknya.
Sangat besar secara geografis.
Adalah negara kepulauan, itu juga.
Memberikan tantangan sendiri dalam proses.
Penyelenggaraan pemilu kita.
Nah, kalau dikaitkan
Langsung dengan konteks pembiayaan memang.
Ada satu diskursus.
Tentu ya sejauh mana.
Sebetulnya perlu adanya.
Bantuan keuangan negara untuk partai politik.
Itu jadi satu tema tersendiri menurut saya.
Tapi yang paling penting adalah.
Organisasi partai politik itu hadir.
Kuat secara struktur, secara keanggotaan.
Dan bagaimana mereka bisa
Membuktikan itu untuk bisa jadi peserta pemilu.
Itu dua hal yang sama pentingnya menurut saya.
Mbak Betty, bagaimanapun sekarang.
KPU menjadi penyaring.
Sejauh ini bagaimana?
Penyaring terakhirnya ini kalau misalnya.
Sudah lolos administrasi, kemudian verifikasi.
Faktual itu kan, jadi memang betul-betul.
Harus dicek semua satu persatu.
Di tengah sekarang.
Keterbatasan anggaran ya, karena.
Anggarannya juga belum, sisa anggaran belum.
Sepenuhnya diterima oleh KPU.
Ya, jadi sejauh ini.
Pasti disaring, Mbak. Pertama,
Dia harus berbadan hukum.
Kalau dia berbadan hukum, dia harus ngurus ya ke.
Kemenkumham. Setelah berbadan hukum,
Dia kalau mau ikut pemilu.
Maka ada persyaratan lagi menurut Undang-Undang.
Pemilihan umum untuk
Dipenuhi oleh setiap partai politik.
Karena partai politik itu sifatnya nasional.
Memang dia harus tersedia di 30.
Provinsi sejauh ini ya.
Yang ada di NKRI.
Lalu untuk membuktikan bahwa
Dia adalah sebuah suatu organisasi.
Ya harus ada sekretariat.
Apa pembuktiannya? Harus punya kantor.
Setidaknya 34 provinsi.
Dalam setiap provinsi yang ada.
Lalu kalau sudah ada
Perangkat sarana prasarana demikian.
Dalam undang-undang disebutkan.
Setiap kabupaten kota minimum
Begitu ya, mempunyai hak pilih.
Dibuktikan dengan apa?
Atau 1/1000, Mbak.
Jadi kalau di atas 1 juta.
Penduduk dalam setiap.
Biasanya kecenderungan partai politik adalah
Memilih 1.000 orang begitu.
Nah, kita membuktikannya?
Memang dibuktikan dengan dia harus punya.
Yang ingin membuktikan bahwa dia betul-betul WNI.
Dan dia harus punya KTA karena salah satu.
Persyaratannya adalah 1.000 anggota itu.
Nah, itulah yang kemudian.
Dimudahkan lewat Sipol.
Bapak Ibu dari partai politik.
Tidak perlu bawa dokumen.
Paper, berbentuk kertas.
Sehingga di input lah.
Satu demi satu dan kami sudah buka akses ini.
Sejak tanggal 24 Juni yang lalu.
Setiap partai politik sekarang sudah ada 39.
Yang berbadan hukum sudah.
Dan kami punya trackingnya.
Per hari, bahkan bisa per jam begitu ya.
Bagaimana, sejauh apa.
Dalam menginput persyaratan sebagaimana.
Termaktub dalam undang-undang kita.
Bagaimana juga dengan.
Keterlibatan publik di sini?
Itu dilakukan sudah jauh-jauh hari.
Kami sosialisasikan juga sudah.
Jauh-jauh hari, termasuk.
Kepada partai politik ada bimtek,
Ada rapat koordinasi berkali-kali begitu.
Sampai kemudian kami mendengarkan.
Apa yang bisa kami pertimbangkan untuk memudahkan.
Ingin maju begitu ya.
Lalu kemudian setelah dia memenuhi
Administrasi lengkap tidak lengkap.
Maka akan diverifikasi administrasi dan verifikasi.
Faktual. Semuanya dilakukan.
Bawaslu selalu ada pada setiap kegiatan.
Tahapan ini kami mulai.
Lalu kemudian nanti verifikasi administrasi.
Verifikasi administrasi akan dilakukan.
Oleh KPU Republik Indonesia.
Jadi kami saat ini, saya saat ini bersama
Kawan-kawan sudah memulai, Mbak.
Verifikasi administrasi sebagai bentuk saingan KPU.
Per hari ini ya Mbak Betty ya?
Oh, dari kemarin, oke. Dari 2. Ya, maaf, tanggal.
Dua hari ini. Hari ini. Nanti.
Sampai dengan tanggal 11.
September, Mbak Putri. Jadi verifikasi.
Administrasi sedang kami lakukan.
Untuk partai politik yang sudah lengkap dulu.
Apakah dokumen yang mereka bawa?
Itu betul sebagaimana apa yang
Mereka sampaikan kepada kami gitu.
Jadi sekarang sudah kami lakukan.
Dan kami sudah bentuk shift-shiftan.
KPU dari KPU Republik Indonesia. Oke.
Jalannya panjang.
Memang itu yang memang harus dilakukan.
Untuk betul-betul menyaring partai politik gitu ya.
Mas Fadli, apa yang harus
KPU di tahap-tahap.
Ya, menurut saya sih salah satu.
Yang penting untuk dipastikan.
Oleh KPU adalah.
KPU penting untuk konsisten dengan.
kerangka hukum yang sudah ada.
Konsisten dengan mekanisme.
Yang sudah dibangun terkait.
Dengan pendaftaran dan verifikasi.
Partai politik peserta pemilu ini.
Ini yang nanti akan membuat.
Proses penyelenggaraan pemilu ini.
Tidak banyak menimbulkan.
Dan itu juga akan pelan-pelan.
Terus meningkatkan kepercayaan publik.
Terhadap proses penyelenggaraan pemilu ini.
Nah, jadi kalau
Saat ini tadi Bu Betty cerita proses.
Penelitian administrasi sudah dimulai.
Nanti sampai tanggal 14 Agustus.
Akan terus menerima.
Pendaftaran partai politik.
Peserta pemilu dan tentu.
Menurut saya yang harus.
Dipastikan adalah soal.
Semua informasi dan dokumen yang
Disampaikan oleh partai politik peserta pemilu.
Ini kepada KPU.
Nah, termasuk juga partai.
Politik parlemen yang kemudian.
Juga mendaftar kepada KPU kan untuk jadi.
Peserta pemilu 2024.
Parpol parlemen itu harus dinyatakan.
Memenuhi syarat atau harus akan memenuhi syarat.
Sebagai peserta pemilu. Sangat mungkin.
Syarat keanggotaannya tidak cukup.
Ada pengurusnya yang ternyata.
Tidak sesuai dengan keadaan yang semestinya.
Termasuk juga misalnya.
Nanti dari hasil pengawasan dari
Bawaslu, termasuk juga dari laporan.
Masyarakat itu juga harus.
Dicermati menurut saya. Jadi.
Konsisten dan konsekuen dengan.
Mekanisme dan sistem yang sudah.
Dibangun oleh teman teman KPU.
Terutama melalui sistem informasi.
Partai politik itu juga.
Akan memastikan tahapan yang paling
Penting ini, yakni pendaftaran.
Partai politik peserta pemilu.
Itu bisa berjalan dengan lancar.
Oke, baik. Terakhir saya ke Bung Dom.
Bung Dom, jadi sejauh ini.
Apakah sosialisasi sudah betul-betul
Diterima dengan baik oleh teman-teman dari
Sudah kami terima dengan baik, semuanya.
Sudah kami juga menjalin komunikasi.
Dengan baik dengan.
Teman-teman di KPU, baik.
Kami melakukan audiensi dengan
Berkomunikasi dengan tim teknisnya.
Cuma memang begini, Mbak.
Apa namanya, sistem informasi.
Partai politik ini menuntut juga.
Ada satu kemampuan.
Terhadap teknologi informasi yang memang.
Dibutuhkan juga adaptasi.
Dari semua partai.
Politik, apalagi partai politik yang baru.
Karena kalau menurut informasi di
Atau laporan yang kami terima dari tim.
Administrasi kami itu setidaknya.
Ada 780 ribu basis.
Data yang harus kami isi.
Ke dalam sipol.
KPU itu. Dan itu yang
Sudah sebagian yang sudah.
Kami isi dan masih sebagian lagi yang
Dalam proses dan kita akan selesaikan.
Sebelum tanggal 14 itu.
Baik, semoga sukses.
Pelengkapan datanya ya.
Bung Dom dari Sekjen Partai Prima.
Terima kasih malam ini sudah bergabung.
Terima kasih juga Mbak Betty dari KPU.
Dan Mas Fadli dari Perludem.
Kita sama-sama berharap.
Semua proses ini akan berjalan lancar.
Sosialisasi sudah dilakukan oleh KPU, harapannya.
Tidak ada sengketa yang muncul nanti belakangan.
Terima kasih Bapak Ibu sudah bergabung.
Terima kasih, Pak Putri.
Dan CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Dengan informasi lain, tetap bersama kami.